Peristiwa tanah bergerak yang telah memasuki pekan ketiga ini membuat jalur lintas barat.
Sulawesi di Desa Palipi Soreang, Kecamatan Banggae, Kabupaten Majene rusak semakin parah.
Jalan utama penghubung antar provinsi tersebut ambles 30 meter dengan kedalaman 20 meter. Separuh jalan
Sudah nyaris terputus. Kondisi cuaca yang kurang bersahabat sejak beberapa pekan terakhir membuat
Pergerakan tanah di daerah ini semakin labil. Kondisi ini membuat permukaan jalan alami.
Pergeseran yang membahayakan pengguna jalan. Iya, bahaya, membahayakan ini anu, Pak, kendaraan. Kenapa, Pak?
Jangan karena Kenapa bisa, Pak? Kena anu, longsor. Kalau anu, Pak, kira-kira kalau hujan lagi bisa anu lagi nih, Pak? Bisa lagi anu. Kenapa itu, Pak? Longsor.
Tambah parah itu, Pak, jalan. Kenapa bisa, Pak? Banyak patahan-patahannya, Pak. Iya. Kemudian harapan buat pemerintah sendiri, Pak, gimana? Harus diperbaiki.
Ini cepat karena ini jalan terutama. Hujan yang masih terus terjadi di wilayah Sumedang, Jawa Barat membuat
Lokasi tanah di Blok Babakan Sawah, Desa Cimanintin, Kecamatan Jatinunggal masih terus bergerak.
Perkampungan seluas 4 hektar kini telah ditinggalkan 63 keluarga dan menyisakan bangunan yang sebagian.

Warga kini telah menempati tempat relokasi yang sebelumnya masih tersebar di rumah kerabat.
Tanah masih tetap bergerak dan berlanjut secara kontinu, dan kita untuk waktunya bisa dibilang makin cepat.
Bisa awalnya dari per jam, sekarang bisa ke per setengah jam, 10 menit itu bergerak terus.
Akibat kejadian ini warga diimbau untuk tidak masuk ke lokasi pergerakan tanah karena kondisinya sangat.
Berisiko dan tanah bergerak setiap saat.